Ya, tidak hanya di Indonesia dan juga negara-negara lainnya, Natal juga dirayakan di Kanada pastinya.
Dan untuk mengetahui suasana Natal di Kanada, tepatnya di kota Waterloo, sudah bergabung bersama kami.
Natasha Debra, warga negara Indonesia yang tinggal di sana.
Selamat siang waktu Kanada, Natasha.
Selamat siang, Mbak.
Hai, ini kalau misalnya bisa digambarkan di sana pukul berapa masih ramai ya?
Suasana Natal dan sudah ramai dari kemarin tanggal 24 Desember khususnya di Waterloo ya.
Tapi bisa digambarkan mungkin Natasha perbedaan bagaimana sih kita merayakan Natal di Waterloo dengan di Indonesia?
Kalau di Waterloo, well, cuacanya dingin di sini, beda sama Indonesia.
Kalau di Indonesia sama sih ke gereja, terus habis itu kita makan-makan bersama keluarga.
Tapi kalau di sini sedikit lebih beda karena cuacanya seperti ini.
Jadi kalau misalnya pagi-pagi kita taburin garam dulu di depan rumah.
Terus baru siap-siap ke gereja, terus habis itu baru ke tempat keluarga masing-masing untuk makan.
Semua orang bawa, ada yang bawa tumpeng.
Kalau orang di Indonesia di sini banyak yang ngumpul-ngumpul, ada yang bawa nasi kuning, ada yang bawa ayam, bawa turkey.
Kalau di sini tradisinya makan turkey, terus pakai stuffing di dalamnya.
Terus baru habis selesai semua baru buka.
Hadiahnya di akhir acara.
Tumpeng sampai ke Kanada ya, hebat hebat, kita harus bangga ya.
Tapi tadi Natasha bilang katanya, ya Natasha tadi bilang harus menyebar garam dulu, itu buat apa sih? Iya dong, iya.
Oh, iya, soalnya kan dingin sekali kalau di Waterloo.
Kalau di Kanada, di Ontario itu bisa sampai minus 30 cuacanya.
Jadinya kalau misalnya bulan-bulan di sini banyak salju.
Terus banyak hujan es, jadi jalan-jalannya itu licin.
Jadi kalau misalnya yang naik mobil itu mesti ganti roda yang khusus buat musim dingin.
Terus kalau misalnya di depan rumah itu.
Mesti banyak-banyak disekop, terus ditaruh, disebarin garam biar lebih ada traction.
Jadinya orangnya nggak kegelincir. Kalau misalnya mau keluar masuk rumah.
Oke, cukup ekstrim ya.
Suasana di sana atau cuaca di sana ya, Natasha ya.
Ini dengan banyaknya salju. Ya, lumayan.
Tadi banyaknya salju, kemudian juga cuaca yang terbilang sangat dingin gitu suhunya.
Ini mengurangi festivity dari Natal itu sendiri nggak?
Kalau di sini orang-orangnya sudah biasa.
Jadi mau minus berapa juga perayaan Natal masih lanjut gitu.
Di depan kalau misalnya ada yang mau ice skating.
Skating di depan itu.
Di apa, City Hall-nya Waterloo itu mereka biasanya ada sedikit kayak pond.
Jadi mereka kalau misalnya musim dingin kan itu mereka beku semua.
Jadi mereka jadiin ice skating gitu.
Jadi emang musim-musimnya ganti semua.
Aktivitasnya juga tetap aja jalan walaupun dingin juga.
Orang ice skating juga, shopping juga, makan-makan juga, ngunjungin rumah ke rumah.
Silaturahmi sama keluarga juga jalan semua.
Kalau misalnya tadi silaturahmi bersama keluarga ya.
Dan Natasha, kira-kira ada nggak sih misalnya kayak komunitas warga negara Indonesia?
Atau mahasiswa atau warga negara Indonesia ada di sana.
Yang bikin tradisi Natal yang berbeda gitu dengan warga negara Kanada sendiri.
Mungkin kan ada kultur Indonesia yang bisa dibawa gitu ketika perayaan Natal di sana, ada nggak?
Kalau di kumpulan mahasiswa di sini.
Yang paling gede itu di University of Waterloo.
Itu kita ada komunitas Indo yang untuk anak-anak internasional yang kalau kadang nggak pulang.
Kalau misalnya mau pengen banget ada soto ayam tapi nggak bisa bikinnya.
Ya udah kita ke restoran, kita ke supermarket Cina deket sini ada.
Jadi kita beli bumbu jadi gitu, bumbu jadi Indonesia ada nyampe.
Terus baru kita masak, terus ntar dibawa gitu.
Kangen ya sama suasana. Oke. Oke. Iya.
Suasana Natal Indonesia ya?
Ini Natal keberapa Natasha di Waterloo di Kanada?
Oke, sudah 7 tahun berada di sana.
Apa suasana Natal di Indonesia yang bikin Natasha paling kangen?
Kalau di Jakarta kan mallnya besar-besar sekali.
Terus kalau misalnya ke TA atau ke mana.
Gitu, perayaan Natalnya lumayan cukup heboh.
Terus pasti di tengah-tengah deket bagian lift-liftnya tuh ada pohon Natal yang dari bawah sampai lantai 6.
Kalau di sini itunya nggak ada.
Mungkin bisa menjadi inspirasi untuk teman-teman warga negara Indonesia bikin pohon Natal yang gede sendiri kayak di TA ya.
Terakhir Natasha, ada pesan atau kira-kira apa ya? Bukan unek-unek sih ya.
Kata-kata sedikit, sepatah dua patah kata untuk teman-teman dan juga keluarga di Indonesia.
Yang juga sama-sama merayakan Natal dan juga warga negara Indonesia secara keseluruhan untuk Natal tahun ini? Oh.
Iya, sebenarnya sih mau bilang halo Mom and Dad, sama adik saya lagi pada di Indo semua.
Lagi kumpul-kumpul sama keluarga.
Selamat Natal dan Tahun Baru, selamat merayakan hari Natal.
Tuhan memberkati sama semua warga negara Indonesia yang merayakan juga.
Bagi yang tidak bisa bareng sama keluarga hari ini, nggak apa-apa kan, yang penting kan masih seiman, sehati.
Terus masih dalam pikiran masing-masing juga, walaupun kita jauh gitu.
Sama halnya dengan anak-anak yang internasional juga kan, bukan cuman saya yang WNI di negara lain.
Oke, iman dan cinta tidak terbatas dengan jarak ya Natasha, begitu ya. Nggak bisa.
Oke, Natasha Debra, terima kasih sekali atas waktunya dan informasinya jauh-jauh dari Waterloo, Kanada.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia The World Tonight malam hari ini.